Roni Lantip bisa jadi tak perlu khawatir ketika sebagian warga Indonesia resah.
Karena beredarnya informasi tentang peretasan data.
Sebab warga Sleman, Yogyakarta ini mengembangkan bahasa pemrograman berbasis aksara Jawa.
Cara ini membuat keamanan digital menjadi berlapis-lapis dan memberi tantangan tersendiri.
Karena pemrograman biasanya menggunakan bahasa Inggris.
Ketika kita pakai aksara khusus, ya semakin sedikit.
Karena orang yang ngerti aksara Jawa belum tentu juga bisa coding, mengetahui bahasa pemrograman, ya kan?
Orang yang bisa coding belum tentu bisa aksara Jawa.
Orang yang bisa aksara dan bisa coding belum tentu paham bahasa pemrograman yang itu.
Jadi stepnya agak panjang.
Menurut pegiat aksara Jawa ini, Indonesia sebenarnya memiliki peluang besar melindungi data dari peretasan.
Apalagi Indonesia terdiri atas banyak suku.
Yang mempunyai bahasa dan aksara yang berbeda-beda.
Kita punya aksara banyak di Indonesia.
Hampir semua suku punya.
Tradisi menulis di masing-masing suku itu ada.
Saya bisa aksara Jawa.
Ketika nanti ada orang yang membuat bahasa pemrograman dengan aksara Bugis,
Tapi saya nggak akan tahu ini kode ini untuk apa ya.
Ya.
Lantip memulai ide ini saat mengikuti Kongres Aksara Jawa pada 2000.
Ide ini lalu dirilis di GitHub dengan nama Sawah dan mendapat respons yang positif.
Bahkan dalam sebuah acara di Jepang dinyatakan ide ini banyak diperbincangkan setelah dimunculkan oleh tim dari Indonesia.
Sebagai pegiat aksara Jawa, ia berharap upayanya ini berkontribusi pada pelestarian aksara Jawa.
Sebagai salah satu kekayaan Nusantara.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.